Baik, lantas apa itu virus flu burung atau H5N1?
Lalu bagaimana gejala yang tampak pada unggas dan manusia yang tertular?
Serta tips pencegahannya.
Dan virus flu burung ini menjadi epidemik dan menyerang lebih dari 15 negara.
Di benua Asia, Eropa, dan Afrika, tak terkecuali di Indonesia.
Lembaga Kesehatan Dunia WHO mencatat bahwa sejak 2003 hingga 2015.
Total ada 430 orang di seluruh dunia yang meninggal karena terinfeksi virus flu burung.
Kementerian Kesehatan mencatat hingga tahun 2014 terdapat 197 kasus flu burung pada manusia.
Dengan jumlah korban meninggal mencapai 165 orang.
Jumlah ini menjadikan Indonesia sebagai salah satu negara dengan jumlah kasus flu burung terbanyak di dunia.
Adapun ciri-ciri unggas yang teridentifikasi virus.
Biasanya memiliki kepala dan juga gelambir kebiru-biruan.
Dan unggas tak mau makan.
Unggas mengalami diare dan nafas tidak teratur.
Keluar air liur dari mulut unggas yang disertai dengan kesulitan gerak dan sulit mengangkat kepala.
Serta muncul bintik-bintik di tubuh unggas, umumnya pada bagian dada dan juga kaki.